Perhatikan pasal 156 ayat 1 dan ayat 2 serta pasal 143 ayat 2 dan ayat 3 Undang-Undang Nomor 8 Tahun 81 tentang Hukum Acara Pidana.
Serta peraturan perundang-undangan lain yang bersangkutan.
Mengadili. 1. Menolak keberatan dari penasihat hukum terdakwa Ferdy Sambo SH SIK MH seluruhnya.
Memerintahkan penuntut umum untuk melanjutkan pemeriksaan perkara nomor 796 PT garing 2017.
PN Jakarta Selatan atas nama terdakwa Ferdy Sambo SH SIK MH tersebut di atas.
Tiga, menangguhkan biaya perkara dengan putusan sampai dengan putusan akhir. Demikianlah diputuskan dalam rapat permusyawaratan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Pada hari Senin tanggal 24 Oktober oleh kami Majelis Hakim dibantu oleh Saudara Panitera Pengganti didampingi oleh Jaksa Perhatikan pasal 156 ayat 1 dan ayat 2.
Menolak keberatan dari penasihat hukum terdakwa Ferdy Sambo SH SIK MH untuk seluruhnya.
Memerintahkan penuntut umum untuk melanjutkan pemeriksaan perkara nomor 796 Pid B garing 2020.
PN Jakarta Selatan atas nama terdakwa Ferdy Sambo SH SIK MH tersebut di atas.
Menangguhkan biaya perkara sampai dengan putusan akhir.
Demikianlah diputuskan dalam rapat permusyawaratan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Pada hari Senin tanggal 24 Oktober oleh kami Majelis Hakim dibantu oleh saudara panitera pengganti.
Dihadiri oleh jaksa penuntut umum serta penasihat hukum terdakwa.